Museum Nasional atau Museum Gajah yang berada di Jalan Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat terbakar.
Api yang membakar sebagian besar bangunan di area belakang Museum Nasional berdasarkan
Laporan dari jurnalis Transmedia, yaitu bahwa memang mendapatkan data dari laporan suku dinas.
Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Kota Jakarta Pusat yang dikutip dari CNN Indonesia.
Insiden itu dilaporkan warga pada hari Sabtu pukul 20.00 waktu Indonesia Barat. Api juga terlihat
Berkobar ke arah depan bangunan di Jalan Medan Merdeka Barat. Lokasinya berdekatan dengan proyek.
MRT Jakarta. Hingga kini petugas pemadam kebakaran masih berjibaku memadamkan api dari sisi belakang.
Museum. Pihak Damkar pun melakukan pengerahan awal berupa 7 unit dan puluhan personel.